Bukan hal baru, gamers rela menghabiskan belasan juta rupiah hingga ratusan juta rupiah demi bermain game.
Berbagai produk atau game virtual goods pun ditawarkan bagi para pemain dengan harga yang tinggi.
Harry misalnya, gamer ini rela membeli virtual goods hingga belasan juta rupiah untuk permainan Counter-Strike.
Selain karena hobi, Harry mengaku game virtual goods yang dibelinya dapat menjadi investasi sebab dapat dijual lagi dengan harga yang lebih mahal sewaktu-waktu.
Kalau saya ya punya pendapat kayak gini, apa bedanya kalau kita misalnya beli baju mahal atau apa kan kayak apa ya, memuaskan hati lah istilah gitu kan.
Cuman bedanya kalau mungkin di barang di game itu masih bisa dijual. Kadang-kadang bisa dihitung sebagai investasi gitu.
Karena kalau kita
Ngelihatnya sebenarnya barang itu kan naik turun, udah kayak saham kan.
Nah, kalau misalnya barangnya memang langka, kita belinya dulu misalnya murah, di kemudian hari bisa mahal.
Sebenarnya kadang-kadang itu investasi dan kadang-kadang itu jadi hobi.
Hobi aja untuk muasin hati kayak apa gitu aja.
Sementara itu, gamer Dota 2, Brando, mengaku telah menghabiskan puluhan juta rupiah untuk membeli game virtual goods.
Berbeda dengan Hari, Brando membeli virtual goods bukan untuk menambah kemampuan karakter,
Namun sekedar untuk mempercantik aksesoris karakter atau avatar.
Belasan tahun dari awal Dota 2.
Ada. Kira-kira udah spend berapa tuh buat virtual good-nya?
Kalau virtual good mungkin 30-an kali ya.
Itu baru virtual aja.
Iya, virtual aja. Belum peripheral gaming equipment belum.
Pengamat game online Fayad menilai fenomena gamers di Indonesia membeli game virtual goods dengan harga fantastis sudah lama terjadi.
Menurut Fayad, alasan gamers rela berbelanja virtual goods di antaranya sistem pay to win dalam game. Indonesia, saya former champion juga. Tapi jadi member PDI, tapi nggak ada yang tahu gitu.
Dengan sistem ini, gamer dituntut membeli dan mengupgrade sejumlah karakter, skill, hingga senjata virtual agar dapat menang dalam pertandingan game online.
Jadi kita harus melihat dari berbagai sisi.
As a e-sport enthusiast, saya harus melihat dari, tidak boleh dari satu sisi.
kenapa mereka menghabiskan atau mencari
Menghabiskan.
Atau mengalokasikan budget.
Lebih tepatnya sih mengalokasikan budget ya.
Itu lebih bijaksana.
Karena untuk di scene game tertentu, untuk masuk ke scene kompetitif, ada game yang memang menghabiskan atau mengalokasikan budget itu memang perlu.
Karena sedikit banyak yang mungkin versi gamers itu adalah pay to win.
Nah, itu entah mereka kategorikan seperti apa, tapi memang ada beberapa hal yang memang ketika kita
Beli skin, at least skin senjata itu memang menambah damage bahkan mungkin.
Ya, kemudian ada juga karakter yang harus kita upgrade.
Itu yang menambah ability karakter tersebut.
Di tengah maraknya e-sports, saat ini di Indonesia, mengeluarkan dana yang besar untuk game online bukan hal yang sia-sia bagi para gamers. Belum dengan handphone yang gue beli juga.
Sebab banyak keuntungan positif seperti mengikuti berbagai liga atau pertandingan e-sports dalam dan luar negeri.
Namun para gamers harus tetap berhati-hati sebab sistem pembelian game virtual goods juga rentan bahaya penipuan secara online.
Tika Beremau, Fajar Ahmad, Jakarta.